Pengendalian inflasi merupakan bagian dari tugas pokok Bank Indonesia untuk memelihara kestabilan nilai tukar rupiah.
Secara historis, komoditas volatile foods merupakan penyumbang utama terjadinya inflasi.
Merespon tingginya inflasi komoditas volatile foods, Bank Indonesia telah menginisiasi beberapa program pengendalian inflasi.
Di antaranya adalah pengembangan Pusat Informasi Harga Pangan Strategis atau PIHPS.
PIHPS diharapkan menjadi solusi untuk meningkatkan transparansi harga pangan di daerah dan mengurangi gejolak harga.
Di Jawa Tengah, pusat informasi tersebut bernama SIHATI atau Sistem Informasi Harga
Sebelumnya pada acara ekonomi kerakyatan di Brebes, Presiden Republik Indonesia berharap situs seperti Sihati bisa menjadi sebuah inisiatif nasional.
Kami dalam kesempatan ini ingin menyampaikan terima kasih dan apresiasi kepada Pak Gubernur Jawa Tengah, Pak Ganjar Pranowo, dengan leadership beliau.
Bersama-sama dengan Bank Indonesia kita menyusun satu sistem yang disebut sistem SIHATI, itu adalah sistem pusat informasi harga pangan strategis.
Dan program Sihati yang dikendalikan dan kemudian dibangun bersama dengan Pemda Jawa Tengah, itu betul-betul bisa membuat semua stakeholders di Jawa Tengah.
Itu bisa memahami bagaimana perubahan daripada harga pangan di Jawa Tengah.
Di kesempatan pertemuan terakhir di mana Bapak Presiden Jokowi juga hadir di Brebes, Pak Presiden Jokowi sudah menginginkan agar betul-betul inisiatif seperti
Pusat Informasi Harga Pangan Strategis yang ada di Jawa Tengah atau SIHATI ini bisa menjadi satu inisiatif nasional.
Sehingga di seluruh Pemda di Indonesia kita bisa punya satu sistem untuk mengendalikan informasi harga pangan strategis atau harga pangan yang bergejolak.
Dengan adanya PIHPS itu diharapkan akan menciptakan konvergensi harga sehingga dapat mengurangi gejolak harga.
Bank Indonesia juga mengimplementasikan program pengendalian inflasi melalui pengembangan klaster berbasis komoditas di daerah.
Secara rutin, Bank Indonesia selalu berkoordinasi bersama seluruh pemerintah daerah untuk menjaga kestabilan harga di pasar.
Dalam talkshow bertajuk Sinergi Program Bank Indonesia dan Pemerintah,
Pemerintah daerah Provinsi Jawa Tengah menyambut hangat program pengendalian inflasi Bank Indonesia.
Bank Indonesia dinilai positif dalam membantu pemerintah daerah menjaga suplai bahan pangan nasional.
Sehingga di musim tertentu, seperti saat panen raya berlangsung, harga di pasar akan tetap stabil.
Bagus, saya sebenarnya ada dua hal ya.
Satu, apresiasi terhadap UMKM artinya bagaimana BI membina.
Dan pembinaan itu tidak hanya sekedar memberikan sesuatu.
tapi juga empowering bagaimana memberdayakan mereka dengan seluruh ilmu pengetahuan yang diinginkan
Memberdayakan mereka dengan seluruh ilmu pengetahuan yang dimiliki.
Sebagai bentuk apresiasi atas kinerja klaster di daerah,
Bank Indonesia memberikan penghargaan kepada 13 klaster terbaik.
Yang dinilai sukses dalam mengembangkan klaster yang mendukung program pengendalian inflasi.
Juara utama program pengendalian inflasi Bank Indonesia dimenangkan oleh klaster padi organik dari Kabupaten Ngawi.
Sebagai hadiah, BI memberikan penghargaan berupa pelatihan khusus di luar negeri.
Berikut adalah daftar klaster penerima penghargaan Program Pengendalian Inflasi Bank Indonesia.